Setelah mencegah aktivitas mudik, pemerintah Provinsi DKI Jakarta, kepolisian dan TNI kini berupaya melakukan penyekatan serta memeriksa kesehatan warga yang kembali ke ibu kota.
Setelah melakukan rapat pimpinan dengan kepolisian, TNI dan Kejaksaan Tinggi DKI, pada Jumat pagi pemerintah Provinsi DKI Jakarta memutuskan melakukan dua langkah strategis bagi warga yang tiba di ibu kota.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, langkah pertama yang diambil adalah melakukan penyekatan bagi warga yang menggunakan kendaraan pribadi ataupun umum.
Dan langkah kedua, mendata warga yang baru pulang dari kampung halaman.
Para petugas wilayah seperti Ketua RT, RW, Babin Kamtibmas, Babinsa, dan Satgas COVID-19 akan melakukan pemantauan kesehatan warga tersebut.
Hal ini dilakukan untuk mencegah penularan COVID-19 yang dikhawatirkan meningkat pasca Lebaran.
Dan kesimpulan rapat koordinasi pertama adalah melakukan screening di pintu-pintu masuk menuju Jakarta, Jabodetabek.
Yang kedua, kendaraan umum. Kalau kendaraan umum udara, laut, dan kereta api memang sudah dilakukan random screening antigen sebelum berangkat.
Sehingga kita bisa mendeteksi secara
Lebih baik bila ada warga yang masuk kawasan Jakarta dan bergejala atau berpotensi membawa COVID-19.
Sementara itu, Kepala Polda Metro Jaya berharap langkah ini cukup efektif menekan angka penularan.
Mengingat sedikitnya 1 juta warga telah bepergian keluar kota melalui jalur darat, udara, dan laut. Jawa. Itu.
Puncaknya terjadi dalam satu minggu terakhir.
Juga bisa melihat di mana ada sekitar 100.000 sampai 200.000 masyarakat kita yang tetap nekat untuk pulang.
Walaupun juga sebenarnya secara umum efektivitas penyekatan ini cukup baik karena mampu mengurangi 50% jumlah arus yang keluar dari Provinsi DKI Jakarta.
Nah, ini barangkali rekan-rekan mengapa kita mengambil langkah-langkah untuk melakukan pencegahan di basis komunitas.
Pemprov DKI juga mengimbau warga yang pulang agar tetap mematuhi protokol kesehatan seperti melakukan isolasi mandiri selama beberapa hari.
Sehingga penyebaran virus corona dapat dicegah.
Rizky Itiariahya, Jakarta.